Semakin kita sering ketemu sama Alena, kita semakin suka sama dia, ya kan? Alena datang ke sini lagi. Mama tuh bisa ngebaca perasaannya Fadil, Pak. Pasti Fadil itu makin tertarik sama Alena. Tadi aja waktu makan, pandangan
Fadil tuh nggak putus ngeliatin Alena terus. Aduh, Mama kalau punya mantu seperti Alena, bahagia banget. Bisa kan Alena? Gimana ya, Tante? Bukannya Alena mau nolak, tapi Alena lagi banyak kerjaan banget, Tante, di kantor. Oh, sayang sekali Alena. Padahal Tante kepingin lebih dekat dengan Alena biar bisa ngobrol-ngobrol. Tapi ternyata nggak bisa ya, Alena. Tunggu, tunggu. Kalau aku
Sama Tante Ambar, aku bisa cari tahu banyak hal. Dan mungkin aja dengan begitu, aku bisa membantu mendekatkan.
Kembali hubungan Taufan dengan keluarganya. Halo, Alena. Alena? Ah, Tante, kayaknya Alena bisa datang deh, Tante. Oh, yang bener, Alena. Alena bisa? Iya, Tante. Ya udah, makasih banyak ya Alena ya. Sampai nanti malam ya. Iya, Tante, nanti Alena ke sana ya. Kalau Taufan nggak berani masuk ke sana sendiri, aku yang akan membantu dia. Lu beneran gak ngeliat Taufan waktu
Resepsinya Iqbal. Ya lo, Dil, kayak nggak tahu gua aja. Gua kan paling susah bedain lu sama si Tovan. Ya, tapi apa teman-teman yang lain nggak bilang kalau mereka ngeliat Tovan atau gimana? Kayaknya nggak ada yang
Bahas masalah itu, Dil. Yaudah deh, ntar gue coba tanyain ya. Oh, iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ya udah kalau gitu, makasih ya. Aku harus pastikan kalau Taufan memang benar-benar ada di Jakarta. Fadil? Fadil, tolong buka pintunya.
Mama lagi repot nih. Fadil, kita ketemu lagi. Boleh saya masuk? Iya, silakan. Fadil, Kamila mana? Kok sampai jam segini masih belum pulang? Kamila diajak sama bosnya.
Untuk makan malam, Pak. Oh ya, Alena, di rumah ini ada yang tinggal satu orang lagi, namanya Kamila. Ya, dia sih bukan anggota keluarga kita, hanya
Orang jauh yang cuma numpang di sini. Oh ya? Ma. Tapi ya gitu deh. Orangnya nggak bisa jaga diri, jadi suka keluar kalau malam-malam.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sampai terpesona kayak gitu sih? Fadil udah kenyang, Pak. Fadil duluan. Fadil, makannya habisin dulu dong, Nak. Fadil ada-ada aja. Maaf ya, Alena ya. Nggak apa-apa kok, Tante. Gimana Kamila? Supnya enak? Enak kok, Bu. Di restoran ini yang terkenal ya.
Sup tim ayam ini. Selain itu, makanan ini bagus juga untuk wanita hamil. Sebentar ya, Pak. Sebentar, sebentar. Bu. Haris, kok kamu ada di sini? Sama siapa? Saya
Bersama klien juga lagi meeting sekaligus dinner di.
Sini, Bu. Kenapa cuma berdua, Bu? Alena nggak diajak? Alah, kamu kayak nggak tahu anak kamu aja.
Sudah ibu ajak, tapi kamu pasti tahu kan, lagi-lagi dia nggak bisa. Dan kali ini dia sudah punya.
Rencana makan di tempat lain. Ya udah, daripada ibu sendirian, mendingan ibu ajak Kamila. Loh, kamu kenapa, Kamila? Ibu maaf, ini... Sudah, nggak usah dibersihkan piringnya. Iya, Bu. Saya permisi ke toilet. Ya. Alena, Ini buah-buahannya. Tante. Oh iya, Tante, terima kasih. Ngomong-ngomong, yang tinggal di sini siapa aja, Tante? Ya, yang seperti tadi Alena lihat. Ada
Satu lagi Kamila, tapi ya belum pulang-pulang juga sampai sekarang. Jadi anak tante cuman Fadil sama Mariana? Sebenarnya anak tante ada satu lagi. Tapi tante juga nggak tahu sekarang dia ada di mana. Yang terakhir tante dengar dia ada
Di Amerika. Tapi kok nggak ada di foto, Tante? Tante, maaf ya. Alena nggak bermaksud lancang. Maklumlah, Tante. Alena.
Kan pengacara, jadi terbiasa ingin tahu semuanya. Pelan-pelan, Alena. Jangan terlalu to the point. Bisa.

Sama, Pak. Tapi meskipun saya belum tahu apa niat kamu terhadap ibu saya, ada satu hal yang ingin saya sampaikan sama kamu. Kalau keberadaan kamu itu menyinggung perasaan.
Karena kamu membuat ibu saya lebih memilih menghabiskan waktunya.
Bersama kamu daripada cucunya sendiri. Saya harap kebaikan kamu terhadap ibu saya jangan berlebihan. Karena bisa menyakiti anak saya. Dan saya paling tidak suka kalau ada orang yang menyakiti.
Saya. Mengerti kamu? Saya harap kebaikan kamu terhadap ibu saya jangan berlebihan, karena bisa menyakiti anak saya. Ayo Kamila, dimakan lagi makanan kamu. Bu, Mila minta maaf. Mila baru ingat kalau Mila harus segera pulang sekarang. Loh, kenapa? Makanan kamu aja belum dihabisin. Maaf, Bu, tapi Mila udah kenyang kok. Terima kasih ya, Bu. Ya udah kita pulang. Ibu antar kamu ya.
Usah kok, Bu. Mila biar pulang sendiri. Terima kasih untuk semuanya, Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Pak? Semakin kita sering ketemu sama Alena, kita semakin suka sama dia, ya kan? Alena datang ke sini lagi. Mama tuh bisa ngebaca perasaannya Fadil, Pak.
Pasti Fadil itu makin tertarik sama Alena. Tadi aja waktu makan, pandangan Fadil tuh nggak putus ngeliatin Alena terus. Aduh, Mama kalau punya mantu seperti Alena, bahagia banget. Ma, sudahlah, Ma. Kenapa
Sih kita masih membahas masalah ini terus? Wajar dong, Pak, kalau kita ngebahas. Ibu mana yang nggak suka kalau anaknya dapat istri yang pantas, ya kan? Kenapa tadi aku bisa sebodoh itu ya? Kenapa aku bisa terpesona sama Alena? Kak Fadil, jangan merasa bersalah sama Kamila ya, Kak. Kalau Kak Fadil memang suka sama Alena, bilang sama Kamila. Kamila bisa menerima kok, Kak.

Sering Kak Fadil hadapin kan? Manusia itu kan gak ada yang abadi, Kak. Lagian, kalau Livi yang meninggal gimana? Livi, kok kamu ngomong kayak gitu? Enggak, Vi. Kamu nggak boleh ngomong kayak gitu lagi. Lagian kalau Livi ninggalin Kak Fadil, Livi pasti
Pasti bakal baik lagi, Kak. Livi, apa kamu kembali temui aku dalam diri Alena, Vi? Stop, stop, Fadil. Berhenti memikirkan dia. Halo? Halo, selamat siang Alena. Ini dengan saya Fadil. Iya Fadil. Iya. Bisa saya ketemu sama kamu siang ini? Kamu mau ketemu sama aku? Iya. Oke. Di mana? Fadil? Fadil? Langsung aja. Ada yang mau aku bicarain sama kamu. Apa? Sebelumnya, aku mau minta maaf kalau kata-kata aku ini kurang
Sopan. Tapi aku harus menyampaikan semuanya sebelum semuanya berlanjut terlalu jauh. Alena, aku minta kamu menjauh dari kehidupan aku. Maksud kamu? Jujur aja, wajah kamu sangat mirip dengan almarhum kekasihku Livia.